Nggak mau pindah, karena apa, Pak? Rumah takut dirazia sama maling-maling, Pak, kalau kami pindah.
Sejumlah warga desa Sukahurip, Kecamatan Balongan, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat,
Yang didominasi kaum ibu Kamis siang mendatangi kantor Humas Pertamina Balongan.
Mereka adalah warga yang tidak mengungsi, namun juga terkena dampak kebakaran 4 tangki di kilang Pertamina Balongan.
Para ibu ini menuntut pihak Pertamina agar juga memperhatikan nasib mereka.
Mereka mengaku tidak mengungsi dan tetap bertahan di rumah dengan alasan keamanan.
Mereka pun ingin mendapatkan bantuan serupa seperti yang didapat oleh warga yang mengungsi.
Selain itu, mereka juga mendesak pihak Pertamina memberikan ganti rugi atas kerusakan rumah akibat kebakaran.
Hingga usai aksi protes ibu-ibu ini, tidak ada pejabat Pertamina yang menemui mereka.